Kepolisian daerah Provinsi Maluku Utara membentuk tim pemulasaran jenazah COVID-19.
Pembentukan tim ini merupakan tindak lanjut instruksi Kapolri untuk mengantisipasi adanya korban meninggal akibat COVID-19.
Pembentukan tim pemulasaran jenazah COVID-19 oleh Kepolisian Daerah Maluku Utara diikuti apel gelar pasukan yang dipimpin Inspektur Pengawas Daerah Irwasda.
Polda Maluku Utara mewakili Kapolda Brigjen Pol Rikwanto Rabu pagi di halaman Mapolda Maluku Utara.
Tim pemulasaran ini sendiri terdiri atas dua peleton anggota Polri.
Masing-masing peleton berisi 18 personel inti dan 12 personel pendukung.
Dua peleton tim pemulasaran yang memiliki tugas yang berbeda-beda mulai dari membawa jenazah, menggali kubur hingga memakamkan.
Pembentukan tim pemulasaran jenazah ini merupakan instruksi langsung Kapolri Jenderal Pol Idham Azis.
Irwasda Polda Maluku Utara Kombes Pol Diki Kusumawardana menyatakan tim pemulasaran jenazah COVID-19 ini disiapkan untuk mengantisipasi adanya warga yang meninggal akibat COVID-19 maupun dengan gejala COVID-19.
Jika terjadi hal tersebut, tim pemulasaran sudah siap.
Sementara itu hingga Rabu jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 di Maluku Utara sebanyak 50 kasus.
5 pasien di antaranya sudah dinyatakan sembuh dan belum ada pasien positif COVID-19 yang
Sebaliknya, warga yang meninggal dengan gejala COVID-19 dan harus dimakamkan dengan protokol pemulasaran jenazah COVID-19 sudah sebanyak 6 orang. Yang disiapkan adalah dua peleton dalam hal ini. Tentunya kesiapannya ini nanti kita bagi tugas dalam kegiatan ini. Ada yang membawa jenazah, kemudian ada juga yang proses tim penggalian sampai dengan pemakaman.